Mau pergi sama Tante Frozen dulu ya. Makasih udah mau ketemu sama Om Baik. Ya, Om Baik. Nanti kita
Ketemu lagi ya. Walaupun ketemu sekarang cuma sebentar, Om Baik seneng. Mana peluknya?
Kita berangkat sekarang. Kita jemput Tante Frozen dan ketemu Om Baik.
Sayang, Oma gak jadi ikut.
Nih ya, Oma mau di rumah aja, mau jagain Askara.
Ya, kasihan Miss Kiki masa sendirian jagain Askara.
Jadi oma nemenin Miss Kiki buat jaga Askara.
Gak apa-apa ya?
Mau siap-siap dulu nggak?
Ya nggak perlu siap-siap juga sih.
Oma janji nganterin kamu sekolah.
ambil barangnya dulu
Ya, sekalian ambil tas dulu.
Kalau misalnya saya pergi sebentar, kamu bisa jagain Askara?
Ibu mau pergi.
Iya Bu, nggak apa-apa kok.
Askara aman kalau Kiki yang jagain.
Udah tenang aja.
Saya kamar dulu ngambil tas.
Satu masalah udah selesai.
Sekarang gue harus kembali menata diri.
Setelah gue kehilangan Keisha, gue gak boleh terpuruk dalam masalah itu.
Maafin Daddy ya, Keisha. Maafin Daddy udah bikin kamu seperti itu.
Harusnya bukan kamu yang meninggal.
Ya, meskipun kamu udah gak ada.
Daddy yakin setelah mama kamu lepas, Daddy akan berkumpul sama mama kamu.

Gue harus hapus.
Pokoknya gue nggak boleh ada ketinggalan bukti satupun. Semua jejak harus gue hilangin.
Bukti rekaman hari ini juga harus gue hapus.
Ini rekaman hari ini. Ini juga harus gue hapus.
harus balikin seperti semua lagi nih
Gue ada dua langkah di depan mereka.
Gue yang akan menang.
Karena mereka nggak bakal menemukan bukti.
Jejak gue ketika masuk dan keluar kantor Nino.
Kasian banget sih lo.
Lo selalu ditimpa sial sama gue.
Dan saat ini.
Lo gak akan pernah bisa melakukan tes DNA buat Keisha lagi.
Karena selamanya Elsa bakal percaya.
Keisha itu adalah anak gue dan dia.
Dan setelah Elsa lepas.
Dia pasti berkumpul sama gue.
Kalau kemarin Nino udah ke lapas.
Pasti hari ini enggak.
Gue harus siap-siap ketemu Elsa.
Saya pun juga merasa sangat puas sekali.

Ya, kemenangan kita ini juga tidak serta-merta sendirian.
Terima kasih ya.
Jangan lupa sama kita-kita.
Ya, makasih ya. Sa, Esa.
Selamat ya, Sa, kamu udah bebas.
Jangan lupa ya, Sa, sama kita-kita ya, Sa.
Saya nggak mungkin lupain kalian kok.
Selamat ya, Sa, akhirnya keluar juga. Jangan lupa ya sama kita-kita.
Iya, Sa. Salamnya buat keluarga lo di rumah.
Karena mereka udah baik sama kita, sering kasih kita makanan.
Ya, nanti saya sampein ya.
Makasih ya udah jadi teman saya selama ini.
Udah jangan nangis.

Hampir beberapa tahun dari masa hukuman, gue di sini.
Gue tahu gue salah.
Dan memang salah membunuh Roy saat itu.
Memanipulasi dan membuat Mbak Andin menjadi tersangkanya.

Banyak yang gue lakukan demi ambisi gue sendiri.
Tapi beberapa tahun di sini, gue sadar semua adalah bayaran yang gue dapetin.
Gue dan Keisha gak bisa bersama dari dia kecil sampai dia meninggal.
Pak, Bu, Elsa sedang melakukan proses administrasi tahap akhir sebelum dia bebas.
Boleh saya mendampingi Ibu Elsa?
Boleh, Pak, silahkan.
Pak Nino, Pak Surya, saya masuk ke dalam dulu ya.
Untuk membantu Ibu Elsa menyelesaikan administrasi.
Pak Amar, tolong ya anak saya bisa segera keluar ya, Pak ya.
Pada dasarnya Ibu Elsa memang sudah keluar.
Cuma memang untuk mengurus administrasi lapas agak cukup lama.
Jadi harus saya yang mengurus itu semua.
Ini sebenarnya masalah administrasi ini gimana sih?
Kok Mama jadi khawatir?
Mereka nggak keluar-keluar.
Mama tenang aja.
Tadi kan Pak Amar udah bilang.
Paling sebentar lagi Elsa keluar kok.
Administrasi kan gak lama.
Tenang dulu ya.
Papa juga sebenarnya sama.
Udah gak sabar lihat Elsa.
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
paling sebentar lagi elsa keluar
I miss you. Selamat siang, Pak.
Sekarang kamu udah bebas, Elsa.
Kamu tidak pernah kembali lagi ke sini.
Atau ke lapas mana pun juga.
Ini bisa menjadi pelajaran buat kamu.
Yang sangat berharga.
Ya Pak, terima kasih atas nasihatnya.
Saya pun juga.
Gak mau terlibat dalam hal apa pun.
Yang bisa menyeret saya ke sini lagi.
Karena saya sudah.
Termasuk kehilangan anak saya.
Ini ada surat yang harus kamu tanda tanganin.
Sebelum kamu keluar dari sini.
Saya baca dulu ya, Pak.
Boleh saya minta pulpen saya?
Berarti ada tiga lembar.
Yang harus Ibu Elsa tanda tangani ya.
Ibu Elsa tantang.
untuk ibu elsa
Ini semua surat-suratnya sudah ditandatangani ya, Pak.

Satu untuk Ibu Elsa.

Oke, kalau begitu.
Apakah masih ada lagi, Pak?
Sekarang kamu udah bebas.
Sekarang kamu boleh ganti baju bebas.
Sebelum kamu melangkah keluar dari sini.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Peluk opa dulu dong. Opa sedih kan.
Peluk duluan. Kamu apa?
Baik senang Rena bisa ke sini.
Aku mau hibur Om Baik.
Tinggal Dede Keisha sama Opacan.
Jangan sedih lagi ya, Om.
Baik, udah gak sedih lagi.
Mau ketemu sama om baik.
Udah bikin om baik.
Andin sama Rena datang.
Tetap baik-baik aja semuanya.
Kenapa?
Ya, aku bawa Rena juga karena.
rena pengen banget ketemu sama om baiknya
sekali lagi makasih ya sayang

Aku cuma takut Elsa jadi cemburu.
Apalagi Keisha kan udah gak ada.
Mama kayaknya gelisah banget.
Apa nggak baiknya mereka.
Udah gak apa-apa, mama tenang aja ya.
Mama tenang aja.
Terima kasih banyak atas bantuan di kasus saya ini ya.
Sama-sama, Ibu Elsa.
Sudah menjadi tugas saya sebagai pengacara Anda.
Untuk bisa menyelesaikan semua keinginan klien.
Dan ini juga pasti karena kerjasama dari Bapak Sipir dan Ibu Elsa sendiri.
Yang sudah mau kooperatif.
Untuk bisa menyelesaikan hukuman dari Ibu Elsa.
Kalau begitu ya, Pak ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Akhirnya saya bisa bebas sekarang.
Selamat buat kamu, Elsa.
Semoga ke depannya kamu lebih baik.
Kalau sudah tidak ada lagi, kami boleh pamit, Pak.
Mari Ibu Elsa, sudah siap untuk keluar ya?
Ini harinya saya tunggu.
Bapak, terima kasih banyak.
Siap, terima kasih Bu Elsa.
Terima kasih banyak ya. Siap.
Bu, terima kasih banyak ya.
Semoga ke depannya kamu lebih baik ya.
Sekali lagi selamat.
Akhirnya hamba akan menghirup kembali udara bebas.
Udara yang hamba rindukan selama beberapa tahun ini.
Semua akan kembali seperti sebelum hamba di sini.
Semua pada di sini ya? Saya bisa merasakan euforia dari Ibu Elsa.
Bagaimana rasanya jika ibu ingin keluar di hari.
Yang sudah dinanti-nantikan selama bertahun-tahun.
Ya memang saya menunggu hari ini.
Baik, kalau begitu persiapkan diri Ibu Elsa.
Dan silahkan Ibu Elsa keluar.
Ya pastinya, Pak.
Karena ini merupakan kemenangan Bapak juga kan.
Kamu tidak usah membawa tas saya.
Kamu bawa aja ini suratnya.
Yang menyambut gue, memeluk gue di pintu keluar dan teriak memanggil gue mama dan meluapkan kebahagiaan.

Gue juga yakin Elsa juga gak mau kalau rahasia itu kebongkar ke Nino. Gue gak sabar, Sa. Gue gak sabar nunggu momen ini.
Kumpul bersama lo.
Dan gue pasti akan meluangkan waktu gue buat lo, Sa.